Kalau sudah tercairkan nanti semua sampai 9,7.
Tadi kan saya sebutkan baru yang tersalurkan.
Nah, kalau sudah mendekati angka 9 nanti atau lebih,
Artinya penyalurannya lancar, itu direncanakan akan menambah 3 juta lagi.
Namun 3 juta ini kan karena sebagian utamanya adalah data baru.
Ini butuh waktu agak lama sedikit memproses datanya.
Nah, ini nanti direncanakan untuk sampai kuartal 2 yang dimulai sekarang itu.
April sampai kemudian September ya, kuartal 3.
Jadi begitu Pak, jadi memang ada rencana penambahan.
Di luar alokasi yang sudah disetujui 11,76 untuk 9,8 juta.
Tambahnya adalah sebanyak 3 juta penerima baru.